Sehingga bisa mengungkap ya berbagai misteri.
Itu apa yang ada.
Bagian dari medali.
Ini masih bagian.
Ada patung-patungnya juga. Ini berkaitan dengan
Faunanya yang ada di hutan ya.
Dan juga pegunungannya.
Tapi Taman Nasional ini juga.